Sebuah bus yang juga mengangkut sejumlah massa pengunjuk rasa asal Solo.
Mengalami kecelakaan di Tol Cipali, Subang, Jawa Barat, Kamis pagi.
Dua orang tewas dan belasan orang luka ringan dalam kecelakaan akibat sopir mengantuk ini.
Kecelakaan di Tol Cipali yang menimpa bus dengan truk terjadi di kilometer 115,200 Cipali, Subang, Jawa Barat.
Kecelakaan terjadi saat bus pariwisata pengangkut rombongan jamaah dari Solo menuju Jakarta.
Melaju dengan kecepatan tinggi.
Diduga sopir bus mengantuk, bus oleng dan menabrak truk pengangkut pasir di depannya.
Saat melaju dengan kecepatan tinggi.
Akibatnya dua orang tewas dan belasan penumpang mengalami luka ringan.
Keduanya adalah Sarjono, kondektur bus, dan Cipto Suwarna, penumpang asal Sukoharjo, Jawa Tengah.
Satu korban tewas dan 5 korban luka dibawa ke RSUD Cereng, Subang.
Sementara satu korban tewas dan 8 korban luka ringan dibawa ke Rumah Sakit Cideres, Majalengka.
Jadi kendaraan bus efisiensi dari arah Cirebon menuju arah Jakarta menabrak bagian belakang sebelah kanan truk pengangkut.
Kedua kendaraan telah dievakuasi ke pos PJR Cipali, Subang.
Rombongan jamaah yang mengalami kecelakaan ini diduga hendak berunjuk rasa ke Jakarta Jumat besok.
Polisi enggan berkomentar terkait rencana kegiatan jamaah yang menaiki bus yang mengalami kecelakaan ini.
Kecelakaan ini ditangani Kepolisian Subang, Jawa Barat.